Memang jelang Pilkada serentak 2017 mendatang, partai-partai politik
Terus melakukan konsolidasi internal untuk memetakan strategi pemenangan para calon yang akan diusungnya.
Salah satunya adalah PDI Perjuangan yang kabarnya malam ini mengumpulkan para fungsionaris partai.
Untuk strategi pemenangan pilkada.
Untuk mengetahui perkembangannya kami sudah terhubung dengan Nur Aspasya.
Yang saat ini berada di kantor DPP PDI Perjuangan yang ada di Menteng, Jakarta Pusat.
Selamat malam Sisi, apakah betul hari ini DPP PDI Perjuangan mempertemukan
Atau mengumpulkan para fungsionaris partai untuk membicarakan pemenangan pilkada.
Apa yang kemudian dibahas dalam pertemuan ini?
Ya, selamat malam Budi. Tepatnya pukul 19.09 tadi baru saja Ketua Umum Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Megawati Soekarno Putri didampingi dengan Puan Maharani dan juga Wasekjen dari DPP PDIP.
Memasuki DPP PDIP dan juga dipastikan bahwa rapat baru saja dimulai.
Dan sebelumnya sudah sejumlah politisi dan sekaligus anggota DPR RI dari fraksi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Juga turut hadir, sebut saya seperti TB Hasanuddin dan juga Trimedia Panjaitan dan juga Arya Bima.
Adapun kiranya agenda utama yang dibahas dalam rapat yang dilakukan secara internal dan sangat tertutup ini, Budi.
Ialah mempersiapkan kehadiran Megawati untuk menghadiri World Culture Forum.
Yang akan dilaksanakan.
Akan 10 hingga 14 Oktober 2016 di Bali nanti.
Memang Budi, forum ini cukup bergengsi karena mengingat ada sejumlah penerima Nobel, menteri, dan juga ada tamu budayawan internasional yang akan hadir.
Selain itu juga Megawati akan didampingi oleh Presiden Joko Widodo.
Sehingga bisa dipastikan bahwa kehadirannya cukup krusial sehingga ada banyak sejumlah agenda yang harus dipersiapkan kedatangan Megawati dalam forum tersebut.
Dan jika kemudian dikaitkan dengan pilkada, kami meraih informasi dari Sekjen DPP PDIP,
Yang mengatakan bahwa agenda pilkada hanyalah bagian kecil yang akan dibahas dalam rapat kali ini.
Dan terkait juga dengan termasuk mengenai pembahasan bagaimana kemudian apakah 101 calon yang di pilkada yang melalui fraksi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan ini.
Akan dibawa untuk berziarah ke makam Bung Karno di Blitar nanti akan diinfokan kepada masyarakat nanti malam, Budi, tepatnya rilis resminya.
Karena hingga saat ini masih menyesuaikan sejumlah jadwal, termasuk jadwal dari sang petahana yang diusung.
Oleh PDIP yang saat ini di Jakarta, yakni Ahok dan juga Djarot.
Dan hingga saat ini, Budi, rapat masih saja baru saja berlangsung dan dipastikan akan berlangsung secara tertutup dan secara internal.
Dan selain itu, Budi, dipastikan juga rapat hari ini hanya dihadiri oleh kader internal PDIP tanpa oleh pasangan calon termasuk dari paslon Ahok dan juga Djarot.
Sisi, kalau kita melihat ada rencana Ibu Megawati Soekarno Putri dan juga DPP PDI Perjuangan akan mengajak para pasangan calon yang akan diusungnya.
Untuk nyekar ini ke makam Bung Karno yang ada di Blitar.
Sebenarnya apa tujuan dari acara nyekar yang akan diselenggarakan atau akan diajak oleh Megawati ini?
Ya, Budi, tadi saya sempat juga bertanya hal yang serupa kepada Sekjen DPP.
PDIP Hasto, mereka mengatakan bahwa tujuan nyekar dari untuk membawa pasangan calon ini ialah semata-mata hanya karena kemudian Bung Karno merupakan sosok ataupun sosok utama dari dibalik.
PDIP ini sendiri, dan tujuan nyekar ini sendiri juga termasuk karena memang gelaran pilkada semakin dekat dan tujuannya hanya untuk menyekar sosok yang paling kuat dan merupakan terah dari PDIP hingga saat ini.
Termasuk jika kemudian kita kaitkan dengan kehadiran Ketum saat ini yang merupakan darah asli dari Soekarno itu sendiri.
Kalau kita bicara isu lain ini, Sisi, pasangan calon yang diusung oleh PDI Perjuangan di DKI Jakarta, Ahok dan Jarot, beberapa waktu terakhir mendapatkan hembusan.
Apa namanya, kontroversi mengenai isu SARA dan juga kontroversi terkait dengan quote unquote ini dugaan penistaan agama yang dilakukan oleh bakal calon gubernur Ahok ini.
Bagaimana sikap PD Perjuangan terkait dengan isu yang menerpa atau kontroversi yang menerpa pasangan calon yang diusung oleh PD Perjuangan ini terkait isu yang sangat sensitif ini, Sisi?
Ya, Budi, belum ada sifat resmi begitu yang untuk dikhususkan untuk mengcounter berapa atau beragam isu SARA yang saat ini.

Tapi yang pasti mereka mengatakan bahwa sumber dari adanya muncul isu SARA tersebut bersumber dari yang kemudian ini mempengaruhi daya pikir masyarakat, di mana ketika kemudian membawa lembaga survei akan mengkaitkan dengan data begitu.
Sehingga kemudian mereka menghimbau agar kemudian lembaga survei jika kemudian menyimpulkan ataupun memastikan ataupun merilis sejumlah hal terkait dengan kekuatan ataupun elektabilitas dan popularitas.
Kampanye Ahok ini, Sisi, akan melakukan kontrapropaganda misalnya atau akan memberikan jawaban atau bantahan terkait hal ini gitu dari Anda yang dari Anda ketahui infonya, Sisi, terakhir.
Ya, Budi, hingga saat ini memang belum ada informasi resmi apakah mereka akan memberikan rilis resmi untuk mengcounter isu tersebut.
Tapi yang pasti Budi, mereka merasa bahwa isu-isu yang dihembuskan itu tersebut hanyalah untuk menjatuhkan elektabilitas sekaligus popularitas pasangan yang saat ini sedang diusung oleh partai mereka.
Yang jika dilihat memang elektabilitasnya masih paling tinggi, sehingga masih bisa dikatakan bahwa isu SARA yang saat ini dihembuskan di tengah masyarakat adalah untuk mengganggu atau menggoyang isu elektabilitas.
Untuk menggoyang elektabilitas dari Ahok dan Jarot itu sendiri.
Mereka mengatakan bahwa lebih berfokus bagaimana kemudian mempertahankan atau malah lebih meningkatkan.
Karena jika kita lihat lembaga survei saat ini, persaingan antar ketiga calon begitu ketat, Budi.
Sehingga lebih memfokuskan bagaimana program untuk memikat ataupun mempertahankan daya.
Pikat Ahok dan Jarot di ibu kota ini.
Baik, terima kasih Nur Aspasya yang melaporkan langsung dari kantor DPP PDI Perjuangan di Menteng, Jakarta Pusat.